Kenapa kamu nekat ke terminal?
Kita nganggur terlalu lama.
Saya nggak tahu lagi harus cari kerja di mana.
Saya pikir kalau saya datang baik-baik.
Minta maaf, Bos Bubun bakal nerima.
Eh, malah diusir.
Sebelum diusir, saya sama Otang dijadiin samsak hidup.
Sama Tony, sama Denny.
Karena dipegang di belakang sama Boris.
Kalau saya dipegang di belakang sama Encuy.
Jatah Kang Darman bulan ini.
Bukannya udah kita sisihin dari pemasukan setiap hari.
Saya ada keperluan mendadak.
Kamu kan tahu jatah Kang Darman berapa.
Carinya dari mana, Bos?
Yang penting ada.
kang mus dimana
yang tak berani
Kang Mus tidur.
Kamu aja kalau berani.
Kalau Kang Pipit gak mau ngebangunin, ya udah.
Sebetulnya ada apa?
Saya harus lihat tanah.
Kamu kan harus ketemu Kang Mus.
Nanti setelah saya ketemu Kang Mus.
Kamu bilang Kang Mus tidur.
Tunggu dia bangun.
Kalau Kang Mus tidurnya lama gimana?
Berarti tidurnya nyenyak.
Masih belum dapat juga.
Tadi malam dia nggak pulang ke kontrakannya.
Dia juga nggak mungkin pulang ke rumah keluarganya.
Mungkin ke rumah temennya.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Bos kecil, apa kabar?
Dulu di terminal ada teman kamu yang namanya Willy, kan?
Saya ada urusan sama dia.
Tapi dia susah dicari.
Dia udah nggak di sini.
Udah ditendang sama bos bubun.
Kamu tahu keberadaan dia di mana sekarang?
Nggak tahu, Kang.
Kalau kamu nggak tahu, siapa yang tahu?
Dulu di terminal juga, satu tim sama Willy.
Gak tahu kalau sekarang.
Sama-sama sudah ditendang Bos Bubun.
Kamu tahu nomor HP sama alamatnya?
Aku
Dia yang dulu pernah kita kejar buat bikin teror ke Cecep.
Supaya keluar dari terminal.
Tadi pagi kita hajar.
Nanti dia bakal dapat bonus.
Saya nggak kenal sama Kang Darman yang tukang tahu Sumedang.
Kang Mus udah bangun apa belum?
Udah bangun belum?
Makan tuh sekalian.
Ah, nasinya juga.
Cuma dua bungkus.
Kita makan bertiga.
Kalau kurang mah gampang.
Nanti kalau kita sudah banyak uang.
Kita makan yang banyak.
Kalau gitu mah.
Firman Sahpitra.
Saya udah nunggu sampai ketiduran, kenapa masih belum datang juga?
Ini di luar sama saya.
Kenapa di luar?
Kan saya di dalam.
Suruh ke sini.
Kenapa kamu nekat ke terminal?
Kita nganggur terlalu lama.
Saya nggak tahu lagi harus cari kerja di mana.
Kalau saya datang baik-baik.
Bos Bubun bakal nerima.
Eh, malah diusir.
Saya sama Otang dijadiin samsak hidup.
Karena dipegang di belakang sama Boris.
Dipegang di belakang sama Encuy.
Kita kan udah makan dua bungkus bertiga.
Daripada kita nganggur.
Gak ada kerjaan.
Mari isi waktu luang.
Nah, gitu atuh.
Itu baru namanya.
Kalau kerja jadi security lagi.
Kondisi saya sudah nggak mungkin.
Kalau mau jadi mandor.
Di sini juga nggak bisa.
Nggak ada posisi itu di sini.
Ujang udah bilang.
Mau buka warung aja gimana?
Di depan rumah kamu.
Jual kebutuhan sehari hari.
Biar nanti saya yang bantu modalnya.
Terus mau kamu apa?
Bilang ke Murad.
Kalau dia jadi bertani.
Suruh ajak saya.
Biar Murad sama saya satu paket.
Di bidang pertanian.
Kamu ke sini sama Murad.
Iya, satu paket.
Panggil Murad, suruh ke sini.
Sekarang giliran kamu.
Kenapa ikut dipanggil?
Tahu rumahnya Otang?
Jangan dihabisin minumnya.
Saya masih mau minum.
Gak muncul namanya.
Jawab aja dulu.
Siapa tahu penting.
Kita pernah ketemu.
Saya sama teman saya waktu itu ngasih pukulan tester di perut kamu.
Supaya kamu nggak balik ke terminal.